Untuk kedua kalinya, pertunjukan eksotika di Bromo misalnya, Bromo 2018 kembali digelar di lautan pasir Gunung Bromo dengan tajuk Eksotika Bromo Kidung Tengger.
Nah, kalau misalnya melihatnya atau bertanya bagaimana harmoni gerak tari ditambah alunan gamelan ini, kita akan lihat langsung berita selengkapnya.
Sajian seni tari bersanding dengan alam menjadi konsep pagelaran musik Eksotika Bromo kali ini.
Acara ini digelar kelompok sadar wisata masyarakat Tengger di Kaldera Gunung Bromo, Desa Ngadisari, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Pentas dibuka musik Daul Pamekasan dari Pulau Madura.
Dilanjutkan penampilan tari topeng Hudok suku Dayak Kalimantan Timur yang menggambarkan hubungan antara manusia dengan alam.
Berikutnya, kesenian jaranan selining dari Lumajang yang menggambarkan.
Keperkasaan suku Tengger yang ada di lereng Bromo wilayah Lumajang.
Penampilan pamungkas adalah tari topeng Tengger dan pembacaan puisi berjudul Kidung Tengger oleh artis Olivia Zalianti.
Seni tari yang berpadu keindahan alam Bromo memberikan sensasi tersendiri bagi penonton, baik wisatawan lokal maupun mancanegara. Kau wujudkan, Falk, berbenih kasih.
Sebagai pengisi acara, Olivia Zalianti mengaku sangat takjub karena butuh stamina kuat saat tampil dibalut dinginnya suhu udara di Bromo.

Di sini saya belajar untuk menghayati cerita rakyat Nusantara, kota ini Tengger, yang di mana menarik banget untuk dijadikan contoh-contoh kita hidup.
Bagi masyarakat Tengger, Sendrati Kolosal Kidung Tengger yang dibawakan setidaknya 70 penari ini menjadi wahana memperkenalkan Hikayat Tengger.
terutama tentang leluhur mereka nyiroro anteng dan joko seger

Festival seni tari ini bertujuan meningkatkan kunjungan wisata serta menjaga kelestarian budaya tari.
Pertunjukan ini juga menjadi pengalaman menakjubkan bagi penonton karena digelar di alam bebas.
Ini acara ini bisa lebih luas, dipasarkan lebih luas, kemudian mendapat perhatian pemerintah lebih.
Sehingga nantinya saya berharap acara ini akan jauh lebih besar daripada ini.
Eksotika Bromo akan digelar hingga 30 Juni sebagai rangkaian Yadnya Kasada yang digelar pada Sabtu.